Nah, memasuki bulan Ramadan ini harga sembako di pasar memang cenderung naik.
Bahkan salah satunya harga jengkol pun juga naik mencapai Rp80.000 per kilogram.
Pasti Alfian salah satunya yang paling sedih ya, harga jengkol naik.
Harga tersebut melebihi harga daging ayam yang berada di kisaran Rp35.000 per kilogram.
Pedagang di Pasar Induk Cikurubuk, Tasikmalaya yang masih bertahan menjual jengkol adalah Sujono.
Sebelum jengkol langka, dalam sehari ia bisa memiliki persediaan jengkol sekitar 2 kuintal.
Pasokan datang dari sekitar Priangan dan Jawa Timur.
Namun sejak awal bulan puasa, pasokan jengkol berkurang dan membuat harga naik.
Dari Rp20.000 menjadi Rp60.000 per kilogram.
15.000, 60 masih 60. Ini kenapa sih, Pak? Mahal kenapa, Pak? Nggak ada barang. Nggak ada barang. Ada memang itu tiap puasa memang harga jengkol mahal.
Banyak warga kaget mendapati jengkol langka di pasar dan harganya melonjak.
Saya beli jengkol seperempat.
Harga yang Kemarin itu sebelum Ramadan itu masih 5.000 per empat.
Sekarang udah 16.
Penjual dan pembeli jengkol di pasar induk ini menganggap kenaikan harga sebagai hal yang biasa.
Memasuki bulan Ramadan.